Ini dia Yishang atau dikenal juga dengan istilah Yusheng.
Ini adalah salah satu sajian khas Imlek yang berisi salad sayuran dan irisan ikan salmon.
Sajian yang hanya ada di awal tahun ini semakin unik dengan adanya ubur-ubur sebagai bahan salad dan bumbu bubuk lima rempah.
Nampak segar dan menggiurkan ya.
Yishang bisa terdiri hingga 27 jenis bahan yang dipadukan.
Dan inilah yang menjadikannya sangat istimewa.
Cita rasa yishang juga dibedakan dari cara mengolah irisan ikan salmon.
Didik Sarwono, seorang chef di salah satu hotel Solo ini menyajikan ikan salmon pada Yishang dengan cara berbeda.
Buatannya kita bilangnya curing atau pengawetan, pengasinan.
Biar itu nanti airnya itu keluar.
Dari proses pematangannya di cure.
Ngeluarin air dari ikannya, kemudian kita smoke buat jaga.
Humidity atau kelembaban dari daging tersebut biar nggak cepat rusak.
Kemudian yang istimewa dari menu ini mungkin Chef dibanding menu salmon yang lain seperti apa?
Yang istimewa ini lebih healthy pasti.
Lebih healthy, kemudian kita bisa mainkan variasi taste-nya.
Biasanya, restoran-restoran khas Tionghoa selalu menyajikan menu ini di bulan Januari dan Februari.
Alasannya karena Yishang dianggap sebagai makanan yang akan menghantarkan keberuntungan di awal tahun bagi mereka yang mempercayainya.
Filosofis kehidupan ya.
Karena di makanan ini ada rasa asam, ada manisnya dapet, terus ada pahit-pahit.
Bukan pahit sih, tapi agak getir dari jahe, tapi lah kehidupan.
Jadi kayak semua jadi satu nih sayuran-sayuran ini, jadi enak banget menurut aku.
Untuk menyantapnya pun ada cara khusus.
Semua bahan yang disusun di piring besar kemudian ditambahkan saus, lalu pengunjung yang mengelilingi meja mengucapkan Gong Xi Fa Cai.
Barulah semua pengunjung menggunakan sumpit.
Mengaduk makanan dan mengangkat makanan ke atas sambil mengucapkan lohei.
Dipercaya semakin tinggi seseorang bisa mengangkatnya, maka keberuntungan lebih besar akan menghampirinya di tahun tersebut.
Terakhir, barulah hidangan tersebut dinikmati bersama-sama dalam suasana hangat dan penuh keceriaan.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.